Sudah bergabung bersama kami ada Tri Arini Martiani, WNI di Birmingham, Inggris. Kita sapa langsung Mbak Tia. Halo, selamat malam. Mbak Arin panggilannya. Malam. Halo, selamat malam waktu Jakarta. Arin, Iya. Malam, Mbak. Selamat Natal. Merry Christmas. Oke, Mbak Arin, kalau di Birmingham nih, seperti apa sih tradisi perayaan Natal di sana?
Jadi kalau tradisi Christmas di sini sih hampir sama aja kali ya mungkin sama negara-negara lain.
Tapi mungkin vibes-nya itu gara-gara udah.
Winter, masukin winter, tapi nggak ada salju juga.
Tapi banyak ornamen-ornamen Natal di rumah-rumah dan di pusat perbelanjaan juga.
Jadi kayak lebih hidup aja sih suasananya.
Oke, Mbak Arini ngerayain Natal atau enggak sih?
Tapi di Birmingham ini sudah berapa kali melewati Natal?
Baru sekali ini, baru pertama kali ini untuk merayakan Natal di sini.
Oke, baru pertama.
baru pertama kali ya ngerayain natal
Nah biasanya oke, kalau sebelum hari Natal ini, sebelum tanggal 25 Desember.
Ada nggak sih Mbak pengumuman dari mungkin KBRI atau teman-teman diaspora Indonesia?
Untuk ikut bergabung merayakan Natal bersama dengan teman-teman umat Nasrani di sana?
Ada sih, jadi kayak biasanya kita bakal acara makan-makan.
Terus gathering sama-sama sih untuk ngerayain Natal bareng-bareng di sini.
Kalau dari segi apa ya, pengamanan misalnya, kan kita tahu nih beberapa hari atau beberapa waktu belakangan.
Di Inggris lah katakan aksi teror itu masih terjadi.
Nah, gimana pengamanan di sana? Diperketat nggak sih dengan perayaan Natal ini?
Oh iya Mbak, apalagi di tempat-tempat perbelanjaan itu banyak sih polisi-polisi yang standby.
Masyarakat juga banyak yang datang ke sana untuk belanja juga.
Jadi sedikit diperketat sih kalau dilihat-lihat.
Tapi sejauh ini aman-aman aja ya?
Aman-aman aja, alhamdulillah.
Pusat perbelanjaan tetap ramai di sana?
Tetap ramai. Tapi kalau pas hari ini benar-benar semuanya tutup sih, Mbak.
Jadi kemarin udah tutup sebelum jam 5, toko-toko udah pada tutup.
Dan hari ini benar-benar fully mall, pertokoan.
Kayak itu benar-benar tutup, nggak ada yang buka sama sekali sih.
Oke, jadi semuanya tutup. Kemudian kalau di Inggris ada tradisi Boxing Day.
Berbelanja sehabis Natal, kalau di sana ada nggak sih?
Buka nggak sih?
Ada juga, Mbak. Buka kalau besok kayaknya emang mungkin untuk nyiapin.
Boxing Day besok. Dan emang kalau Boxing Day itu kan.
Apa termasuk bank holiday kalau untuk di sini. Jadi emang kayak udah dipersiapkan.
Untuk perbelanjaan akan ada diskon besar-besaran sih.

Kalau Mbak Arin sendiri berkumpul dengan teman-teman tukar kado nggak sih?
Iya, kemarin sempat kita ada Christmas dinner, terus kita exchange gift gitu.
Jadi untuk seru-seruan aja sih untuk kita di sini.
Apa barang-barang yang banyak dibeli sama teman-teman Mbak Arin di sana?
Kita kayak exchange aksesoris, kayak ada baju juga kayak gitu.
Terus peralatan peralatan untuk kuliah gitu gitu sih.
Yang penting untuk rame-ramein aja.
Oke, jadi praktis hari ini semuanya libur, tidak ada toko-toko yang buka.
Tapi kalau layanan layanan pemerintah, fasilitas kesehatan tetap buka dong ya?
Kalau tadi sempat melihat kayak bus-bus itu juga nggak beroperasi.
Train juga nggak beroperasi hari ini sama besok.
Jadi emang benar-benar mereka quality time sama keluarga sih kayaknya emang diharapkan kayaknya ya.
Oke kalau gitu.
Oke, selamat Natal untuk teman-teman Mbak Arin di sana.
Sampaikan salam hangat kami dari CNN Indonesia.
Terima kasih banyak, Mbak Arin, bye bye.